Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mendapatkan remisi Natal.
Remisi untuk terpidana kasus penodaan agama itu sudah ditandatangani oleh.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM DKI Jakarta.
Dilansir detik.com, Ahok yang divonis 2 tahun penjara mendapat remisi 15 hari masa tahanan.
Ahok dianggap memenuhi syarat mendapatkan remisi karena dinilai berkelakuan baik.
Tidak pernah melanggar peraturan dan tata tertib rutan.
Serta bersikap baik terhadap sesama warga binaan maupun petugas.
Ahok juga sudah menjalani masa hukuman lebih dari 6 bulan.
Ahok dinyatakan bersalah dalam kasus penodaan agama atas ucapannya.
Yang mengutip surat Al-Maidah di Kepulauan Seribu September 2016 lalu.
Ahok kini ditahan di Mako Brimob Kelapa II Depok.
Meski demikian, Ahok berstatus tahanan Lapas Cipinang.
Hakim. Tidak ada komentar sedikit pun dari Ahok saat masuk ke Rutan Cipinang.
Sekitar pukul 14, istri, anak, dan kerabat Ahok.
Pada Natal 2017 kali ini, sebanyak 9.158 narapidana mendapatkan remisi Natal.
Dengan rincian 15 hari remisi untuk 2.338 napi.
Satu bulan remisi untuk 5.895 napi.
Satu bulan 15 hari remisi untuk 745 napi.
Dan 2 bulan remisi untuk 180 napi.
Narapidana beragama Nasrani berjumlah 15.748 orang.
Yang diusulkan dapat remisi sebanyak 9.158 orang.
Dan 175 orang lainnya langsung bebas.